Akibat tingginya curah hujan dalam sepekan, banjir di sejumlah kabupaten di Kalimantan Tengah kian meluas pada Senin sore.
Dua dari lima kabupaten yang dilanda banjir bahkan menetapkan status tanggap darurat.
Ketinggian banjir akibatkan luapan Sungai Kahayan ini sudah mencapai 1,5 meter.
Warga hanya bisa pasrah sembari berharap adanya bantuan dari pemerintah kabupaten setempat.
Kebanyakan para korban banjir tidak ingin dievakuasi lantaran takut harta benda mereka hilang.
Mereka mencoba tinggal di dalam rumah dengan cara membuat rumah panggung.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Gunung Mas masih melakukan pendataan korban banjir.
Banjir yang kali ini termasuk parah dari banjir-banjir yang sebelumnya.
Dan kita selaku Badan Penanggulangan Bencana sudah memberikan himbauan kepada warga masyarakat ya.
Untuk wilayah Das Kahayan secara khusus melewati Radio Hamau.
Selalu masyarakat selalu waspada terhadap bencana banjir.